CNN Indonesia Breaking News.
Pilot Sriwijaya Airline menyebutkan pihaknya saat ini masih fokus terhadap pencarian fakta.
Terkait kejadian pesawat yang hilang kontak ini.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan Kapten Pilot Washi Arjanda Stolani dari maskapai Sriwijaya Airline.
Selamat pagi, Cap.
Ya, selamat pagi.
Ya, oke, Cap. Ini kan sudah banyak informasi yang beredar.
Tapi sebenarnya apa yang terjadi dengan pesawat Sriwijaya Air SJ180?
Ya, selamat pagi.
Ya, oke, Cap, ini kan sudah banyak sekali informasi yang beredar di
Baik itu di media sosial, kemudian juga di portal-portal berita.
Namun bisa Anda konfirmasi, Cap, apa sebenarnya yang terjadi?
Dengan pesawat Sriwijaya Air kode SJ1.
Ya, saya sedikit sebelumnya ingin menyampaikan bahwa.
Kita di seluruh keluarga Sriwijaya maupun teman-teman pilot di seluruh Indonesia.
Mengucapkan turut berduka atas kejadian ini.
Karena ini keluarga kita itu sangat kecil.
Kita itu mengenal mereka itu cukup.

kita sudah mengenal mereka pribadi ya
Setiap pilot dan setiap pramugari atau pramugara itu.
Kita kenali kadang sampai keluarganya.
Kita sudah makan bersama, bekerja bersama.
Dan kita tahu perjuangan mereka untuk selalu mengutamakan keselamatan.
Di depan segalanya.
Kita juga ingin
Saya juga ingin menyampaikan bahwa saya ini bicara bukan atas nama Sriwijaya Air.
Karena kebetulan saya bekerja juga di sana.
Tapi perwakilan Sriwijaya Air itu dari humasnya sendiri.
Tapi yang jelas teman-teman saya semuanya sedang ikut berduka cita.
Keluarkan waktu, tenaga, dan fasilitas pribadi.
Di mana perlu untuk merelakan diri.
Membantu keluarga korban untuk mengatasi ini.
Karena ini kehilangan yang cukup besar untuk tiap keluarga yang.
Walaupun hanya satu yang terhilang.
Untuk kita, begitu banyak yang hilang, kita tahu rasanya.
Itu kalau hal hal seperti ini terjadi secara mendadak itu.
Secara mental, fisik, emosional itu.
Sangat mendalam.
Melanjutkan mengenai pembicaraan saya ini.
Saya ini di bagian Accident Analysis and Prevention di Ikatan Pilot Indonesia.
Dan dari atau dipersingkat sebagai IP ya.
IP ini juga ingin menyampaikan terima kasih kepada seluruh.
Pegawai dan juga instansi yang telah luar biasa melakukan pergerakan begitu cepat.
Untuk mencari pesawat dan korbannya.
Dan geraknya cukup cepat daripada.
Zaman-zaman dulu ya.
Lost contact-nya, lalu apa langsung itu semuanya itu bergerak.
Kami sampaikan terima kasih kepada air traffic controllers.
Airnav Indonesia, Sriwijaya Air, Basarnas, TNI, Polri, Coast Guard.
Dan jangan lupa KNKT yang akan menangani ini semua.
Dan memberikan kita suatu masukan yang akan memperbaiki kita ke depan.
Ini kalau misalnya digambarkan secara psikologis.
Pasca adanya kecelakaan pesawat, ini bagaimana sih secara psikologis?
Mungkin para pilot dan juga para kru dari pesawat ini melihat kejadian seperti ini?
Stres kita itu sebenarnya levelnya kalau kita tidak ter.
Kalau kita tidak terlatih itu sangat tinggi ya.
Di Indonesia ini pemahaman publik mengenai
Keperluan pilot itu apa saja sih untuk kita itu bisa terbang secara efektif.
Mengurangi human factors, mistakes, lalu disiplin kehidupannya itu harus seperti apa, itu tidak banyak dimengerti.
Bahkan kadang-kadang di keluarga pun tidak semua mengerti bahwa pola tidur kita saja sudah tidak normal.
Saya mau terbang nanti malam jam 2 malam. Itu saya harus siapkan diri, bisa tidur siang.
Mungkin untuk saya contohnya minimal itu 6 jam.
Nah, bagaimana saya bisa merubah pola tidur saya contohnya.
Supaya saya nanti malam saya itu justru optimal sebisa mungkin.
Itu ada yang namanya circadian rhythm kita itu bisa terganggu.
Nah, untuk kita tidur siang, di sekitar kita ini kan, rumah kita ini, keluarga kita itu.
Harus tahu tidak boleh diganggu karena kualitas tidur itu akan berefek nanti kepada performa kita di penerbangan ini.
Jadi lingkungan kita pun kadang kan umpamanya tetangga bilang,
Oh, saya mau konstruksi rumah ya, renovasi, tapi tenang, itu sampai jam 5 doang.
Ya, untuk kalian sampai jam 5 doang mungkin tidak terganggu kali ya. Tapi kalau untuk pilot, itu 24 jam kapan pun.
Dia harus punya suatu tempat yang aman, nyaman, tidak ada pikiran lain.
Tapi kalau tidak membawa pikiran ke pesawat itu saya rasa level kemampuannya relatif cukup tinggi.
Dan itu kita tingkatkan terus dengan banyak training yang dilakukan, walaupun masih banyak yang bisa diperbaiki.
Oke, baik. Kapten Pilot Washi Arjanda Stolani, tentunya kami mengucapkan turut berbelasungkawa sebesar-besarnya.
Selain kepada keluarga korban, juga kepada seluruh pilot dan juga flight attendant di Indonesia.
Terima kasih atas informasinya. Sehat selalu, Cap.
Saya mau satu hal lagi saya mau sampaikan.
Kemarin ada keluarga korban, temannya yang meminjamkan.
Salah satu cenderamata yang diberikan oleh salah satu pramugarinya.
Jadi dia yang akan menjaga saya supaya kita ini berjuang untuk keselamatan kita ke depan.
Dan kami yakinkan kita dari Ikatan Pilot Indonesia tidak akan membiarkan.
Menyia-nyiakan nyawa yang hilang untuk.
Ke depan supaya bangsa kita ini di bidang penerbangan itu lebih maju.
Ya, baik, kita doakan bersama Kapten Pilot Washi Arjan Dastolani.
Terima kasih, Cap, sudah memberikan informasi kepada CNN Indonesia.
Selamat kembali beraktivitas.